Puluhan petugas gabungan dari tingkat kelurahan hingga provinsi.
Mempercepat pembersihan tumpukan sampah.
Di RW 04 Kelurahan Kalibaru, Jakarta Utara.
Alat berat dikerahkan untuk membantu pengerjaan.
Yang diprediksi memakan waktu satu minggu ini.
Insya Allah target 1 minggu.
Dari air kita dorong, kita libatkan eskavator.
Untuk mengangkat di mobil pengangkutan.
Pembuangannya itu dibuang ke mana?
Pembuangan rencana kita buang ke Bantar Gebang.
Sampah berasal dari rumah tangga warga sekitar.
Tumpukan sampah semakin memburuk.
Akibat pembangunan tanggul laut.
Warga biasanya membuang sampah ke laut.
Yang terletak di balik tanggul.
Setelah beberapa tahun menumpuk,
Akhirnya sampah-sampah yang ada di RW 04 Kelurahan Kalibaru, Jakarta Utara.
Selama beberapa tahun pula warga hidup berdampingan dengan sampah akibat budaya buang sampah sembarangan yang dilakukan oleh warga.

Yang dekat dengan kediamannya sehingga terpaksa melakukan pembuangan sampah di sekitar sini. Meski berasal dari sampah mereka sendiri, warga sekitar
baik pak adeleng dengan ada kondisi sampah di sini gitu ya pak ya
Bersama sang anak merasakan dampak.
Tumpukan sampah yang terletak hanya beberapa meter dari kediamannya. Baik, Pak Deleng, dengan ada kondisi sampah di sini gitu ya Pak ya, terganggu nggak sih Pak? Terganggu sekali, terganggu sekali.
Habis bau, kalau ketemu orang yang buang sampah.
Kadang-kadang kita kasih tahu.
Jangan buang sampah situ dong.
Baru dia pergi lagi ke laut kalau kelihatan.
Kalau kelihatan nggak buang sampah di sini.
Tapi buangnya ke laut malah.
Enggak, pokoknya dia semaunya dia aja.
Padahal dari sana belakang jauh-jauh sampai sini.
Udah deket lagi laut, deket kelihatan.
Nggak mau dibuang di laut.
Kenapa sih Pak warga buang sampah di sini?
Apa karena nggak ada tempat pembuangan sampah?
Atau sampahnya nggak pernah dijemput gitu.
Ya nggak ada tempat sampah juga.
Nggak ada tukang, nggak ada yang jemput juga.
Tukang sampah nggak ada juga?
Seperti pinggir jalan.
Sekarang buangnya di pinggir jalan.
Ntar ada yang jemput.
Kalau di sini nggak ada.
Untuk mencegah tumpukan sampah kembali datang,
Kelurahan Kalibaru akan melakukan sosialisasi ke masyarakat.
Kelurahan membuka kemungkinan membuka tempat pembuangan sampah.
Kita akan undang seluruh RW ya untuk berkomitmen.
Untuk menanggulangi sampah di lingkungan RW.
Secara teknis mungkin apakah akan menyediakan tempat pembuangan sampah, Pak?
Nanti kita musyawarah, Pak.
Jadi memang sih nanti kita lokasi di mana ya tempatnya.
Kesepakatan nanti di hari Rabu ya, insya Allah.
Akan kita lakukan rapat musyawarah.
Membangun komitmen bersama untuk kebersihan di lingkungan.
Tapi ada rencana membuat tempat sampah baru gitu Pak?
Tergantung kesepakatannya nanti di RW.
Berapa, apakah di RW 4 atau di RW.
Karena juga akses kemari kan agak sulit ya.
Potensi ancaman penyakit menghantui warga akibat tumpukan sampah.
Terlebih, warga banyak beraktivitas di luar rumah.
Termasuk anak-anak yang bermain.
Warga dan kelurahan berharap proyek tanggul laut segera diselesaikan.
Agar lokasi yang dijadikan tempat pembuangan sampah.
Segera dijadikan akses jalan.
Dan jalur hijau.